Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newscast dan kita akan lanjutkan editorial view kita untuk topik yang kedua.
Masih bersama dengan Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia TV, Revolusi Riza, dan wartawan senior Tempo ada Bambang Harimurti.
Mas Revo dan juga Mas BHM masuk ke dalam editorial view topik yang kedua. Ini kita tahu bahwa beberapa saat yang lalu KPK melakukan OTT.
Terhadap 10 orang di lingkaran Mahkamah Agung. Saya ke Mas Revo terlebih dahulu.
Mas Revo, kasus OTT yang menjerat Hakim Agung Sudrajat Dimyati dari kacamata media, apakah kemudian ini menunjukkan ada yang salah memang sejak lama?
Dalam sistem peradilan MA yang tertutup.
Ini kan kasus yang berulang ya, dan kita sebenarnya ketika ada hakim agung yang sudah tangkap karena kasus.

Kita berharap ada reformasi lah, baik MA, MK, dan KY.
Tapi kemudian kemarin kita juga dikejutkan ternyata di Mahkamah Agung.
Jual beli kasus atau setidaknya suap untuk penyelesaian kasus ini lagi-lagi dugaannya masih terjadi.
Dan ini cukup mengagetkan karena status pengembangan ketika ditangkap.
Yang di Semarang gitu ya, pihak yang berkasus kemudian menyeret Hakim Agung dan beberapa panitera di Mahkamah Agung.
Dan ini tentu sebuah hal yang kalau.
Ini berarti apakah ini merupakan praktek yang masih belum bisa dihentikan dari yang sebelumnya.
Gitu. Dan tentu ini sangat kan.
Sebenarnya berharap ketika terjadi kasus apa pun.
Kita selesaikan di pengadilan.
Dan kemudian ketika ada proses banding.
Dengan proses yang tidak cukup puas bagi pihak yang berperkara.
Tentu akan naik dibanding pengajian tinggi dan kemudian sampai ke mana.
Kalau seperti ini kan artinya masih panjang ini proses reformasi hukum di tanah air kita.
Ada pihak harusnya menjadi pengadil gitu ya.
Wakil Tuhan di tanah apa di bumi.
Gitu, kemudian malah bisa dibeli dengan uang.
Harapannya Mas Revo tadi.
Mesti ada reformasi begitu ya.
Tapi kalau kita lihat ini reformasinya mungkin agak sulit dilakukan karena ternyata.
Sudrajat Dimyati adalah hakim agung.
Pertama yang ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK, Mas BAM.
Apakah kemudian Tempo merasa ataupun menilai reformasi di tubuh Mahkamah Agung ini sudah urgent sekali untuk dilakukan?
Atau justru semakin sulit setelah ada hakim agungnya yang tertangkap ini?
Kalau menurut saya malahan reformasi yang dilakukan itu belum selesai gitu loh.
Di aparat hukum kita ya.
Nggak cuma Mahkamah Agung ya.
Jangan lupa loh.
Ikut terlibat dalam.
Ketua Mahkamah Konstitusi pun pernah ditangkap karena korupsi.
Dan dalam proses itu.
Jangan salah loh.
Hakim Agung ini tuh sudah bermasalah sejak seleksinya.
Kan ada skandal di toilet itu.
Ketemu dengan panitia ya.
Kok diloloskan dulu ya.
Bahkan waktu itu Mahkamah Agung bersikeras bahwa kejadian itu dianggap tidak ada.
Nah, bagi saya ya.
Pengalaman juga waktu Pak Mahfud jadi ketua MK.
Dan saya bersama teman-teman diminta membuat investigasi di MK.
Penting itu di lembaga yang sangat strategik.
Seperti Hakim Agung gitu ya.
Itu majelis etiknya harus kuat.
Jadi hakim-hakim agung atau hakim konstitusi itu.
Sebelum korupsi itu.
Pasti mereka melanggar etik dulu kok biasanya.
Nah, membuktikan korupsi itu setengah mati ya sulitnya.
Tapi kalau pelanggaran etik itu mudah.
Jadi kalau menurut saya.
Ini juga satu usulan ya.
Kepada Mahkamah Agung itu.
Agar membuat dewan majelis etik yang kuat.
Yang juga mengikuti orang independen dari luar.
Bukan hanya orang dalam.
Sehingga orang-orang yang calon koruptor itu.
Belum sempat korup.
Sudah bisa diberhentikan.
Dan itu saya ingat itu terjadi dulu di Mahkamah Konstitusi.
Ada satu hakim konstitusi diberhentikan.
Karena pelanggaran etik gitu.
Nah, jadi kalau pelanggaran etik aja orang.
Hakim agung atau hakim konstitusi itu sudah diberhentikan.
Ya nggak mungkin sempat korupsi lah.
Disaring gitu.
Kalau ini kan udah sempat isu.
Bertemu di toilet itu.
Pada saat seleksi.
Kok masih masuk?
Dan terbukti kan memang masalah.
Walaupun ya belum tentu ya.
Karena kita belum diadili.
Tapi kelihatannya kalau OTT itu kan kuat lah gitu ya.
Selain membentuk komite etik.
Ataupun komisi etik.
Di tubuh Mahkamah Agung.
Apakah menurut Mas BHM
Proses rekrutmen hakim juga perlu diperbaiki.
Harus lebih ketat lagi.
Karena ternyata banyak rekam jejak.
Hakim-hakim yang dalam tanda kutip.
Bermasalah begitu ya.
Dan tetap diloloskan?
Artinya proses rekrutmennya harus lebih ketat lagi?
Dan itu tidak hanya di hakim ya.
Tapi juga di aparat penegak hukum yang lain ya.
Baik di kejaksaan.
Maupun di kepolisian ya.
Ini rekrutmen itu masih bermasalah.
Rahasia umum lah.
Kalau ada rekrutmen itu pasti beredar.
Harus bayar ini.
Nah, ini harus diberesin ini.
Karena kalau orang masuknya aja bayar,
Gimana dia nggak akan korup nantinya ya.
Ini kan kasus yang menimpa Pak Sudrajat Dimyati ini.
Adalah kasus perdata ya.
Apakah kemudian perdata itu jauh lebih rentan?
Untuk kasus jual belinya?
Sama saja sebenarnya.
Antara perdata dan pidana.
Kalau mentalitas dari hakimnya sendiri.
Sudah tidak beres.
Maka mau kasus perdata atau pidana.
Itu sangat potensial untuk.
Terjadinya kasus suap.
Dan ini kan yang.
Yang selama ini.
Masih ada banyak ya.
Dari catatan-catatan kita juga.
Panjang tahun.
Sampai sekarang aja misalnya.
Itu udah ada beberapa berita.
Bahkan dari tahun 2012.
Itu sudah ada banyak hakim yang.
Terjerat kasus suap gitu.
Mulai dari hakim pengadilan negeri.
Sampai pengadilan tinggi.
Dan sekarang di.
Agung di Mahkamah Agung.
Sebelum sebelumnya juga di Mahkamah Konstitusi.
Juga kita tahu ada.
Ketua Mahkamah Konstitusi yang
Juga kasus suap.
Kembali ke persoalan mentalitas.
Dan yang paling penting sebenarnya.
Dan fungsi dari saringan saringan tadi.
Yang disampaikan oleh Mas Bambang gitu ya.
Bisa dilaksanakan dengan baik.
Siapa sebenarnya yang mengawasi para hakim?
Apakah memang ketika dalam prakteknya itu ada pengawasan?
Atau ketika sejak mulai dari proses seleksi.
Sudah dilakukan secara sangat ketat.
Walaupun itu juga tidak menjamin ya.
Tapi tidak menjamin.
Apakah nanti di kemudian hari ketika.
Itu tidak tergoda.
Karena godaannya pasti.
Besar ya dalam beberapa kasus.
Saringannya sudah ketat sejak
Awal.
Dan kemudian ada mekanisme pengawasan.
Dan mekanisme lain.
Terjadinya praktek-praktek jual beli.
Proses peradilan perdata kan jauh lebih tertutup ya.
Apakah kemudian ini yang membuka celah?
Lebih banyak proses jual beli perkara.
Di kasus-kasus perdata.
Sebetulnya tidak hanya kasus perdata ya.
Sebetulnya kalau kita mau sedikit baca sejarah.
Pengadilan di Indonesia.
Pada era Orde Baru.
Salah satu jenderal yang pernah jadi ketua Mahkamah Agung itu.
Pernah diwawancara Tempo itu bilang.
Dia dengan lugunya bilang.
Sebetulnya hakim, polisi, jaksa itu.
Nggak perlu korupsi kok katanya.
Sebetulnya dalam setiap perkara itu.
Dari 10 perkara itu kan.
Nggak semua harus diduitkan.
Sebagian secukupnya aja.
Nanti ada perkara yang untuk.
Dan ada perkara untuk.
Menyenangkan hati rakyat.
Sudah dirusak di Orde Baru itu.
Pengadilan itu sudah mengklasifikasi perkara.
Dan itu tidak hanya di pengadilan.
Tapi juga di kejaksaan.
Di kepolisian ya.
Nah, memang perdata itu kan biasanya antara pengusaha lawan pengusaha.
Biasanya yang paling senang itu oknum.
Oknum aparat penegak hukum itu.
Kalau ada pengusaha kaya.
Berkelahi sama pengusaha kaya lagi.
Banjir duit itu ya.
Ujung siapa pun yang menang.
Untuk kasus-kasus seperti ini.
Kalau mau nangkep hakim.
Jaksa dan polisi korup.
Ya kasus seperti ini. Gitu.
Itu pasti banjir itu ya.
Ini yang harus sebenarnya dibenerin.
Dulu di awal reformasi.
Ikut sedikitlah terlibat dalam reformasi.
Sebetulnya hakim itu.
Seperti hakim di Jakarta sekarang.
Dengan tunjangannya itu hidup.
Gaji cukup besar ya.
Inilah dengan bermartabat ya.
Walaupun tidak mewah gitu ya.
Karena kalau mau hidup mewah ya.
Jangan jadi jaksa.
Ada yang jadi wartawan ya.
Jadi pengusaha aja gitu.
Nggak ada alasan sebetulnya.
Nah, kalau menurut saya.
Saya realistis aja lah.
Sebetulnya yang perlu diperkuat itu.
Di setiap aparat hukum.
Itu ada majelis kode etik yang kuat.
Yang melibatkan orang luar.
Jadi kasus kayak Ferdy Sambo itu.
Kalau ada majelis kode etik yang kuat di.
Kepolisian nggak mungkin terjadi lah gitu.
Karena udah tersaring pasti sebelumnya ya.
Orang-orang yang punya kecenderungan.
Orang-orang yang korup itu pasti melanggar etika dulu awalnya.
Jadi kalau kita bisa bentengi di etikanya.
Tapi ini penting ya.
Harus melibatkan orang independen berintegritas.
Jangan yang internal.
Ini kan sebelumnya.
Sudah pernah ada.
Kasus di lingkaran MA yang melibatkan mantan sekretaris MA.
Nur Hadi ya.
Dan sekarang melibatkan Hakim Agung.
Mas BAM dan juga Mas Revo melihat bahwa.
Mafia peradilan ini sudah tidak lagi samar-samar.
Di MA ini udah terang benderang.
Karena sudah semakin banyak orang-orang penting di MA.
Yang terjerat kasus korupsi.
Seperti mantan Sekretaris MA Nur Hadi.
Kemudian sekarang Hakim Agung.
Ini udah jauh lebih baik loh.
Saya ingat dulu.
Kita Tempo kirim wartawan untuk investigasi.
Maklar kasus di MA.
Terus dia pinjam mobil.
Dia pakai dasi.
Dia masuk ke MA.
Begitu masuk gerbang.
Dikejar banyak orang itu.
Bapak perlu dibantu.
Kasus nomor berapa?
Kita cuma perlu nomor kasusnya.
Orang-orang yang berkumpul di.
Di Mahkamah Agung waktu itu.
Yang menawarkan jadi maklar kasus.
Setelah kita investigasi.
Di investigasi itu ada perbaikan ya.
Nggak ada lagi tuh orang-orang yang.
Yang ngejar-ngejar calon.
Calon yang berperkara itu.
Waktu itu terbuka sekali tuh.
Dikejar-kejar mobilnya gitu.
Kayak orang jualan tahu gitu loh.
Tapi sekarang udah nggak ada gitu.
Pintu-pintu udah dikunci.
Kalau menurut saya sih.
Dibandingin zaman itu.
Sudah banyak perbaikan.
Pelan-pelan emang ini mungkin.
Tahun belakangan ini tuh.
Mundur lagi itu semua yang.
Yang direformasi di.
Awal-awal reformasi itu ya.
Mungkin udah saatnya kita.
Menggalakkan lagi reformasi.
Di semua lini aparat penegak hukum.
Saya ingat dulu waktu.
Saya kebetulan dulu ikut terlibat.
Penyusunan undang-undang KPK itu.
Yang harusnya targetnya KPK itu.
Aparat penegak hukum.
Baru sesudah itu.
Kasus-kasus yang ya kayak.
Polisi nggak berani lah.
Gitulah kira-kira.
Nah, tapi sayangnya sekarang.
Kurang fokus ke situ ya.
Kita nggak pernah lagi dengar ada.
Polisi korup yang ditangkap gitu.
Yang berpangkat tinggi gitu ya.
Terakhir Mas Revo.
Kalau tadi menurut Mas BHM.
Bahwa sekarang ini jauh lebih mending.
Jauh lebih baik.
Begitu ya dibandingkan zaman.
Tahun ini terjadi pergeseran.
Mafia peradilan sudah mulai muncul lagi.
Yang harus dilakukan ya.
Penegak penegak hukum yang.
apa yang diaut
Apa yang dilakukan.
Oleh KPK saat ini.
Apresiasi gitu ya.
Dan kita berharap.
Tentu ini menimbulkan efek jerah.
Tapi walaupun demikian kan.
Kita tahu secara statistik.
Dalam 10 tahun terakhir.
Dalam kasus suap itu.
Angkanya juga tidak sedikit.
Memang harus terus dilakukan.
Yang lain itu.
Tidak melakukan hal.
Yang dilakukan oleh.
Rekan rekannya ini gitu ya.
Yang tadi disampaikan Mas Bambang.
Itu bisa berjalan.
Di tanah air.
Dari pengadilan.
Sepak terjang dari KPK.
Untuk bisa menyelesaikan.
Di Mahkamah Agung.
Segera membentuk komite etik.
Ataupun komisi etik.
Dari orang-orang eksternal MA.
Di lingkaran MA.
Terima kasih sekali.
Wakil pemimpin redaksi.
Cnn Indonesia TV.
Dan juga wartawan senior Tempo.
Mas Bambang Harimurti.
Kepada CNN Indonesia Newscast.
Tetaplah bersama kami.